Bau hangus masih tercium sisa kebakaran yang menimpa dua rumah di Dusun Dengok, Kandang Semangkon,
Lamongan, Jawa Timur. Peristiwa kebakaran yang terjadi pada Rabu dini hari itu menyebabkan
Dua orang yang merupakan ibu dan anak meninggal dunia. Hanis Lestari dan Naja tak bisa menyelamatkan.
Diri akibat terjebak kobaran api. Warga yang mencoba memadamkan tak kuasa melawan kobaran api.
Yang terus membesar. Hingga Rabu siang, petugas belum memastikan dari mana asal api muncul.
Sementara dua korban meninggal telah dimakamkan oleh pihak keluarga. Kebakaran melanda sebuah
Bengkel mobil di sisi jalur Pantura Kanci, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat, Rabu malam.
Api yang membesar dengan begitu cepat membuat warga sekitar panik. Petugas damkar baru bisa
Menguasai api sekitar 2 jam.
Kemudian. Tak ada korban jiwa dalam kebakaran ini, namun 4 unit kendaraan yang berada di
Dalam bengkel hangus terbakar. Mobil yang sedang lagi diperbaiki, jumlahnya ada 4 mobil, ada 4 unit mobil. Dugaan sementara penyebab kebakaran adalah korsleting listrik.
Api berkobar membakar sebuah alat pengangkut kontainer di pergudangan terpadu Kampung Bandan, Udah habis dah.
Jakarta Utara, Rabu malam. Diduga kebakaran ini akibat hubungan pendek arus listrik saat seorang
Pekerja mengisi bahan bakar di kendaraan besar ini. Proses pemadaman dilakukan dengan mengerahkan
Pemadam dari Sudin Pemadam Kebakaran Jakarta Utara dan Jakarta Barat. Jadinya itu dari tentang.
Kayak unit alat berat, itu terjadi korsleting, yaitu memang stop kontak sudah mati, switchnya itu.
Dalam pengisian bahan bakar, tiba-tiba terjadi trouble, makalah terjadi kebakaran. 9.
Unit mobil damkar akhirnya berhasil memadamkan api 1 jam kemudian. Tidak
Ada korban jiwa dalam peristiwa kebakaran ini. Tim Liputan CNN Indonesia.